Menyelamatkan usaha mikro kecil dan menengah tak ubahnya.
Menyelamatkan ekonomi Indonesia.
Ya, UMKM yang tersebar di seluruh Indonesia layaknya sekoci yang butuh pendampingan kapal induk seperti Facebook dan juga Grab.
Pandemi COVID-19 yang menghantui Indonesia dan negara lain di dunia saat ini memang mengerem laju pertumbuhan ekonomi. Mas Budi pun bisa dibilang susah. Jadi di masa pandemik ini dalam
Namun di balik musibah yang terjadi, terselip kesempatan meningkatnya pendapatan pelaku UMKM melalui digitalisasi.
Walau tak mudah, digitalisasi UMKM yang dipelopori oleh inovator muda hendaknya terus diakselerasi demi tercapainya ketahanan ekonomi masyarakat.
Sebab UMKM terbukti mampu bertahan dan kerap menyelamatkan ekonomi Indonesia dalam sejumlah krisis.
Pemerintah berharap Grab dan Facebook sebagai kapal induk dapat menjadi lokomotif yang menggeret para pelaku UMKM di seluruh Indonesia.
Di lain pihak, pemerintah akan memperbaiki model bisnis dan keterhubungan pelaku UMKM.
Penting hadirnya kapal induk.
Nah, jadi kan ada local heroes, ada kapal induk. Siapa kapal induk itu? Ya Grab. Siapa kapal induk itu? Ya Facebook.
Ini yang menjadi sebetulnya lokomotif dari gerbong besarnya gitu.
Gerbong-gerbongnya lokal local heroes, geret semuanya nih 63 juta harusnya bisa lebih cepat.
Ini sebenarnya cuma masalah bahwa sebenarnya bagaimana kita dengan pemerintah, kapal gede,
Kapal yang masih baru lahir gitu ya, saling berinklusi dan saling membutuhkan.
Bagaimana kapal gede ini membutuhkan masukan dari kapal-kapal kecil.
Sebaliknya juga kapal kecil juga membutuhkan binaan, bantuan.
Dan saya pikir dan saya juga yakin pahlawan digital UMKM ini bagian dari pembekalan itu.
Bagian dari kawah Chandra di muka itu supaya mereka nggak cuman tapi mereka bisa sustain.

setiap kapal ini seharusnya bisa dikawal dari kapal kapal kecil seharusnya bisa dikawal dari kapal kapal kecil
Dan setiap stakeholder yang ada, mau itu dari pemerintah atau pemain UKM sendiri,
Ini kayaknya udah nggak bisa nih jalan sendiri-sendiri lagi.
Kita benar-benar harus gandeng tangan untuk addressing problem ini bersamaan sih menurut saya. Yeah.